Syahrul Anto, penyelam sipil yang tergabung pada misi kemanusiaan Basarnas,
Dalam operasi pencarian korban Lion Air JT610 PKLQP meninggal saat bertugas.
Di mata istri dan sahabatnya, Syahrul adalah sosok bertanggung jawab.
Yang sengaja memilih jalan kemanusiaan.
Dia memilih jalan pulangnya.
Dengan mata sembab dan wajah sayu, Lian Kurniawati menerawang.
Mengingat pesan terakhir suaminya yang dikirim melalui aplikasi pesan singkat.
Ya, terakhir itu yang dia WA itu.
Hari Kamisnya kalau nggak salah dia bilang.
Ya, panjang lebar itu WA-nya.
Intinya bahwa manusia itu sudah ada garis.
Nasibnya, takdirnya sudah ditentukan oleh Allah.
Kita hanya menjalani dan menjemputnya aja.
Itu dia bicara sih dalam konteks musibah Lion sebenarnya ya.
Tapi dia selipkan itu sebagai nasihat kepada kami.
Dia kirim itu ke saya, ke saudara-saudaranya. Kalau FB.
Ya, itulah pesan terakhir Syahrul Anto.
Penyelam sipil yang tergabung dalam misi Basarnas.
Pada operasi pencarian pesawat Lion Air.

Ia telah pergi, meninggalkan dua orang putri dan satu orang istri.
Di mata istri, Syahrul adalah sosok suami yang bertanggung jawab.
Penuh perhatian dan berjiwa sosial tinggi.
Bahkan, Syahrul bercita-cita mengajak Lian Kurniawati.
Untuk melaksanakan misi kemanusiaan secara mandiri.
Dia memang cita-citanya pernah ngajak saya.
Ayo Bun, kita suatu saat bikin proyek kemanusiaan.
Ya nggak usah yayasan.
Itu cita-citanya yang kami ingin rancang dan wujudkan bersama.
Rabu 31 Oktober adalah hari terakhir Lian bertemu suaminya.
Hati kecilnya sempat berbisik untuk melarang Syahrul pergi.
Namun ia sadar jiwa kemanusiaan suaminya tak dapat dicegah.
Di mata sahabatnya, Syahrul Anto adalah sosok pekerja keras.
Ulet, disiplin, dan berjiwa kemanusiaan tinggi.
Imam, sahabat Syahrul sejak di bangku kuliah berkisah.
Syahrul kerap menjalankan misi kemanusiaan tanpa kena lelah.
Setelah dari Palu itu sebenarnya terkilir.
Terus dia tetap berangkat ke sana.
Untuk tujuan Jakarta untuk bantu ke lainnya.
Sebagai sahabat, tak jarang Imam beradu argumen dan terlibat cekcok kecil.
Ia menyesal tak pernah sempat berucap maaf pada sahabatnya.
Barangkali saya ada salah-salah kata sama dia.
Karena sama-sama dari Makassarnya.
Agak keras sedikit.
Tadi saya sempat pegang kakinya.
Makan saya.
Kini penyelam yang penuh dedikasi itu telah pergi untuk selamanya.
Memilih jalan kemanusiaan tak hanya terjal dan panjang.
Harus rela meninggalkan sanak famili 1 atau 2 pekan.
Bahkan Pussyarah Syahrul Anto membuktikan kepada kita.
Ia rela meninggalkan sanak famili untuk selamanya.
Seakan berpesan kepada kita.
Memilih jalan kemanusiaan tak selalu dengan harta atau tenaga.
Niaga.
Kadang harus rela kehilangan nyawa.